Ya, tutup sekalian jalannya, ayo.
Inilah aksi protes yang dilancarkan sejumlah karyawan pabrik di Tol Jakarta Cikampek arah Jakarta.
Kilometer 31 Cikarang, Kamis pagi yang viral di media sosial.
Kejadian ini diakui Dirlantas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Sambodo Purnomo.
Menurut Sambodo, kejadian itu dipicu adanya penutupan gerbang tol Cikarang Barat arah Jakarta.
Gerbang tol tersebut ditutup untuk mengurai kemacetan akibat banyaknya kendaraan yang diminta putar balik dan menimbulkan antrean panjang. Untuk keamanan dan kelancaran, maka gerbang tol
Cikarang Barat yang daerah Cikampek kita tutup. Nah, para bis-bis kantongan karyawan ini tidak terima ditutup, gitu. Padahal di depan tuh masih ada tol Cibitung, sebelumnya masih ada Cikarang Barat. Nah, akhirnya kemudian tadi pagi kita buka tutup di gerbang tol Cikarang Barat.
Kejadian tersebut tidak lama, paling lamanya sekitar 5 menit.
Pada hari pertama larangan mudik, Kamis 6 Mei,
Posko Cikarang Barat sudah memerintahkan 300 lebih kendaraan pribadi kembali ke daerah asal keberangkatan.
Petugas secara ketat memeriksa kendaraan yang diduga akan melaksanakan mudik.
Pemeriksaan ini membuat laju kendaraan di tol melambat dan menimbulkan kemacetan.
Sejumlah karyawan terpaksa.
Memilih berjalan kaki untuk keluar tol.
Mau ngelarang mudik silakan.
Aja, tapi jangan.
Ngeberatin kita karyawan untuk kerja. Salah satunya saya nih sampai harus jalan kaki dari tol Cikarang Barat ke sini.
Penyekatan pemudik ini akan dilaksanakan selama masa pelarangan mudik.
Yakni hingga 17 Mei mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.